Polres Metro Jakarta Selatan menangkap 10 orang tersangka kasus narkotika yang terjaring dalam operasi Nila 2018.
Dan dari 10 orang yang ditangkap tersebut, dua di antaranya merupakan pasangan suami istri yang sudah berusia di atas 60 tahun.
Yang nekat berjualan narkoba jenis sabu-sabu.
Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan melakukan Operasi Nila 2018 yang digelar serentak di seluruh wilayah Jakarta.
Sejak 12 hingga 26 September lalu.
Polisi mengamankan 10 orang, dua di antaranya adalah pasangan berusia 65 dan 62 tahun.
Mereka nekat berjualan narkotika jenis sabu-sabu meski usia mereka telah lanjut.
Ke-10 tersangka ini ditangkap di sejumlah lokasi berbeda.
Sepanjang Operasi Nila dilakukan, kasus narkoba yang ditangani oleh Polres Metro Jakarta Selatan berjumlah 50 laporan.
Narkoba jenis sabu seberat 234,48 gram.
Kemudian untuk ganja 122,64 gram.
Kemudian untuk ekstasi 50 butir, yaitu seberat
Keseluruhan tersangka diancam dengan pasal narkotika dengan ancaman hukuman minimal 5 tahun penjara dan maksimal 20 tahun penjara.
Badru Samal, Jakarta.